Kita ke informasi selanjutnya.
Sudah lebih dari sebulan mantan Panglima TNI.
Jenderal Purnawirawan Muldoko.
Menjabat sebagai Kepala Staf Presiden.
Menurut Moeldoko, banyak pekerjaan rumah.
Yang harus diselesaikan pemerintah.
Meski demikian, pada Jumat kemarin Muldoko
Mengajak jajaran kantor staf Presiden.
Untuk jalan santai di Monumen Nasional Jakarta Pusat.
Berikut wawancara koresponden Nesya Megawati dan Muldoko.
Hari Jumat pagi ini saya bersama dengan Bapak Moeldoko.
Kepala Staf Presiden, kita jalan pagi di Monas.
Bersama dengan para
Ya.

Ini adalah momen seperti apa sih, Pak, yang akan dimunculkan dengan jalan pagi santai di Monas seperti ini?
Yang pertama jelas kita bangun kohesivitas ya.
Membangun soliditas organisasi. Ya.
Kadang-kadang ada persoalan-persoalan yang non teknis.
Ada persoalan yang sebenarnya bisa diselesaikan secara unofficial.
Melalui kegiatan-kegiatan seperti ini.
Supaya kita bisa cair ya.
Saling tukar informasi.
Kita bisa saling membangun komunikasi yang baik, yang sehat.
Sehingga ada hal hal yang sebenarnya menjadi kebuntuan bisa dengan mudah diselesaikan.
Itu yang paling pertama.
Yang kedua, sebenarnya kita ingin ya.
Anak-anak itu jangan hanya fokus duduk di meja ya.
Karena sibuk terus di dalam asrama, di dalam kantor.
Akhirnya dia tidak.
Ngerti bahwa Monas itu begitu indah gitu ya.
Ada hal sesuatu yang.
Karena kita bekerja monoton dalam satu tempat.
Akhirnya inspirasi itu tidak muncul ya.
Nah, dengan kita melihat lingkungan.
Melihat berbagai situasi yang ada di luar.
Kadang-kadang kita sambil jalan.
Saya suka jalan bawa kertas, bawa pulpen gitu ya.
Begitu terinspirasi sesuatu saya catat.
Karena kalau enggak, itu.
Nah, biasa kita seperti itu.
Jadi melalui kegiatan seperti ini.
Saya ingin kita semakin sehat ya.
Bisa mempererat hubungan gitu ya Pak sama.
Sehat dalam hubungan.
Siap dalam berorganisasi.
Indonesia dalam berpikir ya.
Biar kita tidak seperti menghadapi tembok begitu loh.
Berkutat, padahal ada jalan-jalan keluar yang bisa.
ini akan rutin pak karena kalau kita lihat kan
waktu pas bawa wall pen kita bisa lihat ini akan rutin pak karena kalau kita lihat kan
waktu pas bawa wall pen kita bisa lihat
jika pak kisaman jaman lepang nima juga setiap hari empat pagi
Juga main apa atau bersepeda bareng atau lari pagi di kesatuan ini.
Akan rutin tiap Jumat atau seperti apa bentuknya?
Ya, saya pikir rutin kita akan lakukan ya.
Justru nanti kegiatannya akan kita tambah, mungkin ada makan bersama, senam, dan seterusnya.
Yang bisa hura-hura lah begitu.
Sehingga nanti bisa hura-hura di luar.
Harapan saya begitu masuk ke kantor itu sudah serba fresh gitu ya.
Gitu. Surprise juga tuh untuk bagaimana mengatasi PR-PR dari KSP.
Yang begitu banyak nih, Pak.
Ini kira-kira dari ketika Bapak menjabat dari KSP dilantik sampai sejauh ini.
Seperti apa sih Pak yang paling PR paling besar di tubuh KSP?
Ya banyak hal-hal yang perlu dicarikan solusi ya.
Seperti di antaranya berbagai keluhan industri ya.
Satu sisi Presiden ingin investasi digerakkan dengan kencang ya, dengan cepat.
Ekspor juga seperti itu.
Tapi di kita sendiri yang sudah existing ya, seperti halnya.
Beberapa pabrik keramik yang tutup ya karena di antaranya persoalan gas.
Nah, ini kita mencari solusinya di mana sebenarnya persoalan ini.
Padahal Presiden sudah memberikan petunjuk dalam apa itu diregulasi nomor.
Nah, seperti ini kita cari di mana sebenarnya.
Demikian juga persoalan BPJS, demikian juga persoalan-persoalan yang lain ya.
BPNT dan seterusnya sebagai pengganti rasta.
Ini juga menjadi persoalan kita, menjadi bukan persoalan, menjadi pekerjaan kita.
Agar semuanya itu bisa mendapatkan formula yang terbaik, yang efisien dan efektif gitu ya.
Nah, ini juga soal yang juga PR-nya juga bersama adalah soal keamanan.
Pak, banyak penyerangan-penyerangan yang kemudian dari.
Isu yang begitu sensitif, penyerangan ulama, penyerangan yang akhirnya penyerangan pihak lain yang.
Yang juga sejauh ini belum jelas ini, Pak.
Bahkan P3 kemarin merilis bahwa mereka ada tim mencari fakta sendiri bahwasannya ini gabungan.
Bahwa ini sebenarnya aktor besar.
Di balik ataupun orang-orang yang terlibat. Bukan.

Siapa, tapi artinya ada aktor besar di dalam penyerahan-penyerahan yang selama ini terjadi. Menurut Bapak seperti apa, Pak, Istana?
Ya, saya sudah sampaikan kemarin bahwa modus seperti ini bukan hal yang baru ya.
Yang sudah sering kali terjadi ya.
Seringkali terjadi.
Sehingga sebenarnya sangat mudah dikenali ya.
Sangat kenal di modelnya, sangat dikenali.
Terus tujuannya mudah dikenali.
Sekarang yang ingin kita pahami adalah sebenarnya siapa yang bermain aktornya itu di balik ini semuanya.
Kalau modelnya kita udah paham itu ya.
Saya sudah 10 tahun lah tidur di jalanan di Jakarta ini.
Paham, saya melirik aja saya sudah tahu itu ya.
Makanya kemarin saya jelaskan.
Ini model-model lama yang gampang dikenali.
Berikutnya tujuannya jelas ya.
Mengurangi kepercayaan publik atas kinerja pemerintah.
Itu pasti itu tujuannya.
Merasa bahwa oh, situasi sekarang tidak aman dan seterusnya.
Nah, sekarang kita lagi dalamin siapa sebenarnya yang bermain di balik ini.
Kalau P3 kemarin mencoba memahami bahwa ada kekuatan besar yang berada di balik ini.
Ya, memang biasanya hal hal seperti itu digerakkan oleh kelompok-kelompok yang memiliki kepentingan yang cukup besar.
Artinya KSP juga sudah mencoba untuk mencari aktor ataupun mencoba meredam, mengatasi dari segala isu-isu keamanan yang terjadi.
Pasti, pasti ya. Kita punya.
Kita punya instrumen ya.
Instrumen kita kepolisian, punya instrumen TNI yang sampai ke bawah.
Berikutnya instrumen BIN.
Semuanya akan kita gerakkan untuk ke sana.
Oke, ya Mas.
Saya bersama dengan Kepala Staf Presiden Nesya Megawati, Jakarta. Namanya.
Iya nih Pak. Ngeri Tapi nggak ada unsurnya Pak, walaupun memang secara bentuknya sama.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
namanya dan rika mar
tapi nggak ada unsurnya pak
walaupun memang secara bentuk bisa